Babe mau dibikinin gado-gado.
Kalau Babe mau, Surti bikinin.
Gak apa-apa, Be.
Nanti kalau ketabrak saya yang disalahin.
Mas tukang ojek kan?
Sakit perut kok dibawa ke bidan. Ke
Jangan guyon, Mas.
Jangan bawa motor, Bu.
Ntar kalau brojol di jalan gimana?
Ayo makanya buruan bawa ke bidan.
Aduh Mas, kencengan dikit, Mas.
Aduh Mas, tapi jangan kekencengan juga, Mas.
Aduh Mas, tapi ya jangan kepelanan juga tuh Mas.
Aduh, sakit banget, Mas.
Beli baru, Mak. Kagak. Oh, baju buat gantiin bajunya Cing Rohaya.
Kemarin ya? Kagak juga. Terus punyanya Cing Rohaya.
Ini baju baru, tapi belum pernah dipakai dari sejak beli.
Kenapa gak ikut disumbangin aja mak kemarin?
Kan kelurahan mintanya baju bekas yang layak pakai.
Ini kan baru, bukan baju bekas.
Oh, kenapa nggak dikecilin aja, Mak?
Mas, saya sendiri aja.
Mas tolong jemput suami saya aja.
Lagi jalan pulang, biasanya lewat pangkalan kok.
Namanya Miftahul Rohman.
Namanya panjang amat.
Susah disebutin kalau lagi darurat gini.
Aduh Mas, jangan salahin saya dong.
Yang kasih nama kan mertua saya, bukan saya.
Ya udah ya, Mas, ya.
Ya tuh. Emangnya pas beli nggak dicoba?
ngoes sih mudahnya
Doang sini. Pas. Pas. Tapi.
Mak mau bawa aja dah.
Ke tukang jahit, Pok Indah.
Bang, cendolnya satu, Bang.
Dibungkus apa minum di sini?
Harganya berapa, Bang?
Ya, duit saya cuma 3.000, Bang.
Nggak jadi deh.
Surti mau minta tolong.
Tolong jagain tempat jualan.
Surti mau beli cabai dulu, Be.
Ya udah, gua jagain.
Babe mau dibikinin gado.
Nafas dulu, Bang.
Bukan gitu, Mas.
Saya lagi disuruh nungguin orang.
Saya disuruh, Mas.
Saya udah tahu namanya.
Tapi belum tahu orangnya.
Situ nggak oke.
Sekarang aja belum oke.
Neng dimarahin lagi?
Dimarahin Bu Sarah?
Bu Sarah orangnya baik ya?
Kenapa nggak boleh?
Justru karena dia baik.
Sayanya jadi nggak enak.
Bang Kasman mau di sini dulu?
Gak enak sama Bu Sarah.
Katanya Bu Sarah orangnya baik.
Iya, emang baik.
Takut ditegur lagi.
Dah.
Apa sepedanya juga?
Belum ditambal atuh, Tis.
Kenapa nggak ditambah sekarang aja tuh?
Ah, nanti aja.
Bapak sekarang belum perlu naik sepeda.
Soalnya Bapak mau diajak jalan sama Haji Murod.
Diajak jalan ke mana, Pak?
Soalnya kemarin Pak Haji Murod.
Jalan-jalan ke Tanah Abang.
nah sekarang kaya jalan kemana aja
Pak Haji nggak enak, mau gantian ngajak Bapak.
Entis langsung ngojek ya, Pak.
Ya, makasih ya.
Sepeda lu mana?
Kempes Ji dari kemarin.
Belum sempet, Ji.
Kemarin saya pulang dari sini langsung diajak ke Monas sama Tisna.
Ulu jadi atuh Ji.
Ulu ulu bagus pisan, Ji.
Emas semua puncaknya teh.
Gua tahu, gua sering ke
Mpok Surti ada tidak, Be?
Bentar lagi juga balik.
Babe tidak bisa membuatkan aku gado-gado.
Gua mah bisanya makan doang.
Yang bikinin biasanya mantu gua.